Ada pemandangan tidak biasa di permukiman warga di Desa Jotangan,
Kecamatan Mojosari, Kabupaten Mojokerto.
Sejak 2 minggu terakhir, sejumlah kantung air warna-warni
Tergantung di depan teras sejumlah rumah hingga di pepohonan sekitar.
Pemasangan kantung air warna-warni ini bukan sebagai penghias rumah.
Tradisi yang telah dilakukan secara turun-temurun sejak tahun 70-an ini.
Dipercaya bisa menangkal wabah penyakit alias masa aratan termasuk virus corona.
Ya, tradisi ini mulai dilakukan warga karena sejak beberapa waktu terakhir.
Jumlah warga Desa Jotangan yang terpapar COVID-19 terus meningkat.
Disusul dengan angka kematian yang terus bertambah.
Warga meyakini virus corona nantinya akan meminum air berwarna merah.
Mirip dengan minum darah manusia, sehingga warga akan terhindar dari wabah.
Dan angka kematian menurun.
Supaya selamat, nggak ada penyakit.
Bu, ini turunan dari mana, Bu, kok bisa membuat gini?
Oh, ini mengikuti tradisi sejak zaman dahulu.
Terus sing merah niku terus sing gegan niku monggo ngoten.

itu menggunakan darah
Terus? Darah niku.
Darah petak, darah merah.
Sini ngoten niku dicucuk penyakit niku wau, nyucuk teng niku wau.
Berarti penyakitnya itu masuk ke air merah tadi, Mbak.
Masuk teng air merah niki.
Selain memasang air warna-warni, warga juga akan menggelar selamatan.
Dengan membawa sejumlah makanan seperti nasi karak, nasi kuning,
Klanting warna-warni, serta polo pendem.